Akibat hubungannya tidak direstui orang tua korban, seorang remaja di Surabaya tega membunuh pacarnya sendiri.
Pelaku tega mencekik kekasihnya karena sakit hati dan juga tak ingin korban dinikahi orang lain.
Orang tua korban tak kuasa menahan sedih begitu mengetahui anaknya Nimade Prabawati Gowinda Dewanta.
Ditemukan tewas membusuk di lahan kosong di kawasan apartemen Puncak Kertajaya, Minggu pagi.
Korban yang masih berumur 18 tahun ditemukan tak bernyawa setelah sebelumnya dilaporkan hilang selama 3 hari oleh pihak keluarga.
Tim Inafis Polrestabes Surabaya yang mendatangi lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara untuk mencari barang bukti dan petunjuk.
Dari olah TKP akhirnya ditemukan petunjuk pelaku pembunuhan ternyata adalah pacarnya sendiri, AR, yang masih berusia 17 tahun.
Tersangka AR kemudian diamankan di sekitar Jalan Jagir dan setelah itu kita interogasi mendalam untuk kemudian diarahkan ke TKP saat ini.
di hadapan petugas ar mengaku tega mencekik korban hingga tewas karena sakit hati hubungannya dilarang oleh orang tua korban
tim inafis polresta besurabaya yang mendatangi lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara untuk mencari barang bukti dan petunjuk
Untuk kepentingan penyelidikan, jenazah langsung dibawa ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Sutomo untuk diotopsi.
Sementara tersangka langsung diamankan ke Mapolrestabes Surabaya untuk proses hukum selanjutnya.